Meski tinggal menyisakan 6 hari lagi, tiket penyelenggaraan Formula E di Jakarta International E-Prix belum terjual seluruhnya.
Sejumlah kelas tiket seperti VVIP Deluxe Class dan juga festival masih tersedia dan masih terus dijual untuk calon penonton.
Panitia penyelenggara Formula E Jakarta menargetkan sekitar 60 ribu penonton.
Dalam tiket termurah itu, 250.000 itu, semua pengunjung Ancol bisa masuk melalui pintu barat.
Pintu barat itu pintu highline, membawa kendaraannya bisa masuk.
Kemudian bisa menikmati seluruh wahana di Ancol.
Di sini kita bundling menjadi satu, 250.000.
Semua wahana bisa dinikmati.
Kemudian juga ada tiga panggung stage.
Yang pertama di Panggung Dufan, kemudian di Pantai.
Karnaval.
Kemudian yang ketiga di dekat apa namanya lumba-lumba, taman lumba-lumba.
Jadi ada tiga stage di situ.
Dan kita tambah lagi dua giant screen yang akan kita pasang.
Sekitar 40.000 penonton kelas festival Formula E akan diarahkan untuk memarkirkan kendaraan pribadinya di kawasan parkir JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Di lokasi tersebut akan disediakan sekitar 10.000 slot parkir kendaraan.
Panitia juga menjanjikan 150 unit shuttle bus yang akan mengakomodir perjalanan penonton dari parkir JIExpo Kemayoran ke Ancol sejak pagi hingga pukul 10 malam.
Pembeli tiket kelas VIP dan VVIP diprioritaskan untuk bisa memarkirkan kendaraan yang di kawasan Ancol atau parkir stadion sepak bola JIS.
Sementara itu, Dinas Perhubungan Provinsi DKI Jakarta masih merencanakan sejumlah kantung parkir lainnya bagi penonton Formula E lainnya.
albi prata mencari jalan ke jepang
Robi Bakhtiar, Jakarta.